Masih banyak yang belum tahu cara merawat rupiah.
Hal tersebut yang menyebabkan rumah sakit ini hampir penuh.
Dan setiap harinya, jumlah pasien meningkat sangat drastis.
Saya sudah mengajak sekitar 500 orang lebih setiap harinya untuk merawat rupiah, dok.
Apa yang terjadi, dok? Badanku terasa hancur.
Badanmu remuk seperti diremas.
Dan juga ada lubang seperti bekas di stapler.
Kamu punya cara lain untuk mengajak semua orang merawat rupiah.
Rumah sakit ini hampir penuh.
Saya mengajak semuanya untuk merawat rupiah dengan menerapkan 5 jangan.
Video ini saya buat dengan kondisi yang sebenarnya.
Dengan tujuan mengajak semuanya untuk cinta dan bangga dengan cara merawat rupiah.
Video tersebut saya upload di beberapa sosial media.
Dan akhirnya viral dengan respon yang sangat positif.
Berkat video yang kamu buat.
Penambahan pasien di rumah sakit ini turun drastis.
Sudah seharusnya kita semua cinta, bangga, dan paham rupiah.